Petugas Bina Marga Pemprov DKI Jakarta Rabu siang kembali melakukan pemutusan jaringan kabel fiber optik atau utilitas.
Di tiga lokasi di Jakarta Pusat untuk menyikapi semrawutnya rangkaian kabel di ibu kota hingga memakan korban.
Setelah diputus, jaringan kabel utilitas itu akan direlokasi menjadi jaringan kabel bawah tanah.
Pihak Dinas Bina Marga mengaku telah melakukan pemutusan kabel utilitas di Jakarta sepanjang 100 km lebih.
Penertiban dilakukan sesuai perintah dari PJ Gubernur DKI Jakarta, Heru Budi Hartono.
Keluarga korban kabel fiber optik menjuntai Sultan Rifat Al-Fatih melaporkan Bali Tower ke Polda Metro Jaya Rabu siang.
Didampingi kuasa hukumnya.
Ayah Sultan Rifat Al-Fatih membawa sejumlah bukti administrasi berupa visum dan foto-foto pada saat kejadian.
Bali Tower dilaporkan atas dugaan tindak pidana dalam peristiwa kecelakaan yang dialami Sultan.
Sebelumnya melalui kuasa hukum Maqdir Ismail, PT Bali Towerindo menolak jika disebut lalai.
Pihak perusahaan menganggap insiden itu sebagai kecelakaan murni.
Pada 5 Januari lalu, leher Sultan terjerat kabel fiber optik yang menjuntai di Jalan Pangeran Antasari, Jakarta Selatan.
Akibat peristiwa itu, Sultan kini tidak bisa bicara.
Jadi aturan itu sudah lama.
Kalau sudah ada aturannya tidak boleh kabel itu melintang di atas jalan.
Tapi masih juga dibuat seperti itu oleh perusahaan sekelas Bali Tower.
Maka ya kami bertanya, apa istilahnya yang tepat kalau bukan lalai?
Kalau bukan lalai berarti abai.
Kalau bukan abai berarti sengaja.